Presiden Joko Widodo bersama keluarga mengunjungi spot destinasi wisata Goa Batu Cermin di Kabupaten Manggarai Barat.
Kunjungan ini sebagai bagian dari lawatan ke Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Presiden Joko Widodo bersama keluarganya tiba di Goa Batu Cermin sekitar pukul 10 waktu Indonesia Tengah.
Presiden datang bersama kedua cucunya serta anak sulungnya Gibran Rakabuming Raka bersama sang istri Selvi Ananda.
Usai menikmati keindahan Gua Batu Cermin, Joko Widodo mengunjungi stand produk UMKM yang ada di sekitar area masuk Gua Batu Cermin.
Joko Widodo bersama keluarga menyempatkan diri berbincang dengan para pelaku UMKM.
Tak ketinggalan, baik Joko Widodo maupun keluarganya membeli sejumlah produk UMKM milik warga Labuan Bajo.
Presiden membeli sebuah topi pantai dengan motif asal Kabupaten Ende.
Sementara Jan Ethes yang selalu digandeng oleh presiden dibelikan bucket hat motif sika berwarna biru.
Selama di Labuan Bajo, Presiden akan mengecek kesiapan menjelang gelaran KTT Asian Summit bulan Mei mendatang.
Kedatangan Joko Widodo bersama keluarga sontak menarik perhatian warga yang ingin berfoto bersama Presiden sehingga Paspampres melakukan pengamanan lebih ketat.